Kasus suap yang melibatkan Bupati Klaten nonaktif Sri Hartini.
Berdampak pada terlambatnya pembayaran gaji ribuan pegawai negeri sipil di Klaten, Jawa Tengah.
Pelaksana tugas Bupati berjanji semua gaji PNS akan dibayarkan hari Senin.
PLT Bupati Klaten Sri Mulyani telah berkoordinasi dengan seluruh jajarannya.
Bahwa proses pencairan gaji telah berjalan.
Terlambatnya pencairan gaji akibat penangkapan Bupati Klaten nonaktif Sri Hartini.
Oleh KPK akhir Desember 2016 karena terkait kasus jual beli jabatan di Pemkab Klaten.
Akibatnya pengukuhan organisasi perangkat daerah tertunda dilakukan.
Padahal sejumlah OPD bertugas mengurus gaji 13.000 PNS di Klaten.
Senilai lebih dari 60 miliar rupiah.
Pengukuhan OPD akhirnya dilakukan Kamis lalu setelah Wakil Bupati Sri Mulyani.
Diangkat sebagai pelaksana tugas bupati.
Dan saya meminta kepada seluruh
Keuangan, kepala dan stafnya.
Senin itu harus semua gaji PNS sudah terbayarkan.
Sudah diberikan hak.